Merembet ke perahu lainnya.
Warga dan nelayan memadamkan api dengan menaiki perahu.
Menggunakan alat seadanya.
Karena bangkai kapal terbawa arus hingga sekitar 100 meter ke arah barat.
Dari titik awal terjadinya kebakaran Rabu malam.
Perahu bernama Dua Saudara milik Atik.
Warga Desa Gayam, Pulau Sepudi tersebut.
Sedianya akan berangkat pada Kamis pukul 3 dini hari tadi.
Dengan mengangkut sejumlah sembako dan bahan bakar ke Pulau Sepudi.
Namun saat 3 ABK perahu melakukan persiapan sebelum berlayar.
Tiba-tiba terjadi ledakan yang berasal dari dalam perahu.
Akibatnya, para ABK perahu terlempar ke laut.
Untuk memastikan penyebab kecelakaan kebakaran tersebut,
Polres Sumenep.
Masih lakukan penyelidikan dan memintai keterangan tiga anak buah kapal yang selamat.
Sementara itu, 3 unit mobil pemadam yang dikerahkan.
Tidak mampu memadamkan kobaran si jago merah hingga perahu ludes tak tersisa.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam peristiwa itu.
Namun kerugian material ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Ahmad Rahman, Sumenep.